Yuk, Ran, ayo dong Rani.
Sama Ali juga. Nggak usah, Di, kamu duluan aja.
Makasih ya, Mbak. Mbak, Mbak, Mbak, Mbak, Mbak, cepet kejar anak laki-laki itu tuh, ya. Nih.
Kasihin uang 300.000 ini sama dia, bilang Mbak jadi beli bunga itu ya.
Mbak bilang aja udah menemukan uang dari laci, uang 300.
Ribu kasih sama dia ya. Cepetan, biar tokonya bisa yang tunggu ya. Mas, Mas. Udah deh, saya jadi beli. Hah, serius, Mbak? Iya. Makasih ya, Mbak ya. Sama-sama. Antoni, Oma jadi
Penasaran gaun seperti apa yang akan kamu belikan untuk Kenny? Ada yang bisa saya bantu, Mas? Ini dia, aku lagi
Aku lagi nyari gaun buat perempuan. Loh, gaun kan memang untuk perempuan, Mas. Iya, maksud aku gaun buat anak.
Yang umur 15-an lah tingginya.
Kayaknya kamu sehat sekali ya. Ya, aku udah sehat sih, walaupun belum.
Ingat apa-apa. Tenang aja, jangan dipaksa.
Kan kalau sudah waktunya tentu kamu akan ingat.

bukan mbak penjaga tuku bunga itu
Oma. Ini aku lagi nyari gaun buat Candy.

Aneh. Rasanya gue pernah deh ngalamin kejadian kayak gini.
Buat Candy. Ah. Aduh. Sini. Ah, ini cocok sekali buat Candy. Sederhana.
Pasti aku balas kebaikan.
Yang manis. Ini pasti Antoni nih.
Apaan sih ini? Ya ampun, Antoni tuh tahu aja
Kalau aku tuh lagi butuh gaun yang bagus.
Buat pesta orang kaya.
Gaun ini Antoni yang beliin.
Anton itu emang romantis banget ya.
Aku aja nggak pernah loh dibeliin gaun sama Aldi.
Ya ampun, makasih banget ya, Antoni.
Tapi kamu tuh tahu.
Dari mana sih ukuran baju aku?
Hoki-hokian kok.
Yuk, kita gabung sama yang lain.
Kamu bagus banget, Ken.
Dia tuh bisa ya beliin gaun yang bagus buat aku.
Aku juga nggak tahu kok dia bisa tahu ya ukuran baju aku.
Ken, kita dansa yuk.
Nggak usah, Di, kamu duluan aja.
udah ikut aku ken
Aku
Kak Terry. Udah ikut aku, Ken. Ken. Apaan sih? Ken. Ken di sini, Ken. Terry, Kak Terry apaan sih?
Kamu tuh masih kecil, gak usah dansa-dansa sama orang yang gak kamu kenal deh.
Kak, Antoni itu bukan cowok yang baru aku kenal, tau nggak?
Ken, tapi dia kan amnesia.
Jadi kamu tuh sama dia tuh kayak orang baru kenal gimana sih?
Ter, tolong ya, jangan bikin kacau di pesta ini.
Gue bukannya mau bikin kacau pesta lo.
Tapi apa salah seorang kakak tuh ngelarang adiknya dansa?
demi kebanyakan orang lain
Kebaikan adiknya sendiri.
Eh, Ter, asal lo tahu ya.
Si Candy sama si Anthony itu udah lama kenal deket.
Jauh sebelum lo kenal sama Candy.
Lagian kan sekarang lu tuh udah jadi kakak tirinya si Candy.
Jadi lu nggak bisa cemburu kayak gitu dong, Ter.
Lu gak usah sok tau deh sama perasaan gue.
Kak Terry keterlaluan tau gak?
Udahlah, Ken.
Dia itu kan kakak kamu.
Mungkin dia takut kalau kamu itu terluka.
Iya, udahlah Ken.
Lagian si Terry kan udah pergi.
Jadi dia nggak bisa nyakitin kamu lagi.
Hari ini aku udah ngerusak pesta kamu.
Yaudah yuk, kita gabung sama Aldi sama Steven yuk.
Iya, Vi, seru sih.
Lagian kalau misalnya nonton yang sedih-sedih nggak seru ah.
Ken, ini kan masih jauh.
Kamu tunggu sini aja biar aku yang beli bensinnya.
Kamu berani kan di sini?
Yaudah, kamu jangan ke mana-mana, sini aja ya.
Aduh, jadi kebelet pipis.
Eh, mbak, mbak, mbak, mbak.
Ada apa, Dek?
WC umumnya mana sih, Mbak? Saya kebelet nih.
Oh, di situ, Dek.